Senter gue taruh sini udah.
Kok lo gak kaget sih?
Udah ayo cepetan kerupuk kulit.
Ayo cepetan kita dance.
Sama gemeter gitu.
Enggak dingin gue.
Eh, enggak, pakai, udah pakai.
Gue gak mau disalahin.
Ntar lu sakit.
gua gak mau disalahin
Gara-gara pakai jaket lo.
Lu udah pakai.
Mantan lo yang nyalain gue yang ada.
Ya udah biarin aja.
Kenapa jadi mikirin mantan?
Udah sekarang itu lu pakai.
Ya jaket gua.
Gue gak mau lu kedinginan.
Better gue yang kedinginan daripada lo.
Gue bisa pakai sendiri, buset.
Gue pakein salah.
Kagak pakein jaket.
Kenapa sih hari ini ya?
Emosi mulu kayaknya dari tadi.
Udah ngegas kayaknya ngecapnya nggak habis-habis.
Baterai lo Gue nggak emosi.
Si pakai lari-lari tadi kabur.
Kalau enggak kita udah di tenda ini.
Kan gue udah bilang, lu sadar gak lu gak tau jalan pulang?
Lo ngapain jemput gue? Ya lu.
Lari ke mana ke mana gue gak tahu kalau.
Ih, masih mending lu gue samperin.
Ini perhitungan banget lu jadi cowok.
Udah diem deh ah.
Nyari gara-gara mulu lo.
Udah diem ah.
Ini gue kedinginan nih.
Di satu sisi gue kedinginan.
Ya di satu sisi juga gue pengen cair aja gitu suasananya.
Jadi kita tuh kayak nunggu lama juga nggak berasa.
Capek juga ya udah gak berasa.
Nungguin hujan juga nggak berasa gitu loh.
Ya udah, intinya jangan sampai hipotermia lu.
Bisa gak sih ngasih tau gue tuh yang manis gitu, yang sweet?
Lu kan perempuan.
Kenapa kalau gue perempuan?
lu ya kadang kadang nyebelin banget
Idih, sweet sama lu gak ada.
Yaudah mau gak gue ngomong sekarang?
Jodoh pala lo.
Banget, bikin api unggun kayak di sini.
Ya tadi kan lu bisa.
Wah, lu ngadi-ngadi bikin api unggun di sini.
Biar bikin anget kek apa kek.
Aldino, kamu pasti shock banget ya.
Tante juga kalau kamu tahu gimana perasaan tante.
Tante tuh khawatir banget sama kamu.
Untung aja kamu gak cedera apa-apa.
Aku mau cari dia.
Udah, kamu gak usah khawatirin dia, ngapain sih?
Dia pasti akan baik-baik aja kok.
Michelle pasti sekarang ketakutan, Tante, sendirian di hutan.
Kalau sekarang Michelle itu lagi sama Raymond.
Soalnya Rifki juga sekarang hilang.
Kita semua tadi nyariin dia.
Jangan-jangan yang ngerjain kamu.
Si Rifki itu emang selalu nyari masalah sama aku, Tante.
Aku akan bikin perhitungan sama dia.
Michelle belum ketemu juga loh sampai sekarang.
Kita berdoa terus ya.
Tunggu di sini aja ya.
Rifki udah ketemu?
Mau lanjut cari juga tapi nggak bisa.
Cuacanya mau hujan seperti ini.
Udah gini deh.
Gimana kalau kita ngedance aja, latihan dance tuh.
Kan bentar lagi juga mau pensi.
Udah, bawa HP gak lo?
Gimana ceritanya hidupin lagu?
Ya pake HP lu lah.
HP gue ketinggalan di camp.
Kayak jodoh aja.
Yaudah, gimana cara kita dance kalau kayak gitu ceritanya, Rifki?
Botol kecap, ha?
Manual.
Gue nyanyi gitu.
Terserah, lo mau nyanyi atau lo mau tua, gak apa, terserah.
Ogah, gue gak mau.
Ya Allah, Ki, lu ngancem.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Makanya gue butuh gerak.
Ya udah makanya ayo.
Banget lo jadi orang.
Siapa yang kesel sama lu?
Gue gak benci. Ngapain gue benci sama orang? Hati-hati.
Cinta. Di mimpi Udah, ayo cepetan.
Ngapain ngajak Rara ke sini?
Tempat ini adalah tempat yang paling spesial buat kita.
Kamu bisa temenin Opa di sini.
Senter gue taruh sini udah.
Kok lo gak kaget sih?
Udah ayo cepetan kerupuk kulit.
Ayo cepetan kita dance.
Lu yang mulai dong.
Kan lo yang ngajarin gua. Tadi lo yang mulai.
Gue gak bisa berhenti ketawa.
Ini tempatnya sempit banget.
Capek gue.
Dikit-dikit aja, yang penting ngafalin.
Gue takutnya lupa pas pensi.
Situasi kayak gini lo bisa dance ya.
Menurut lo aja kanyain sendiri.
Terus apa lagi?
Oh, yang tendang.
Nggak bisa geser apa?
Ya ini tempatnya sempit, mana gelap juga.
Ulang lagi dari awal. Nggak mau, gak. Ulang lagi dari awal.
Gue capek kan? Gue istirahat. Capek kan?
Gue mau istirahat.
Kamu masih.
Ingat.
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi
gak ada air lagi